Setelah pemerintah secara resmi mencabut aturan wajib menggunakan masker di tempat umum,
Kini penggunaan masker dan vaksinasi sudah tidak lagi menjadi persyaratan perjalanan kereta api.
Aturan baru yang berlaku sejak tanggal 12 Juni 2023 ini berlaku bagi semua jenis moda transportasi kereta api.
Baik jarak jauh, lokal, dan aglomerasi.
Syarat terbaru naik kereta api ini juga mengacu pada ketentuan relaksasi protokol kesehatan di transportasi umum.
Yang diterbitkan Satgas COVID-19 pada tanggal 9 Juni lalu.
Perubahan persyaratan pelaku perjalanan menggunakan kereta api ini.
Menyesuaikan dengan surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 17 tahun 2022.
Di mana sudah tidak lagi mewajibkan vaksin maupun masker menjadi syarat perjalanan menggunakan kereta api.
Sementara itu, di stasiun Bandung masih banyak penumpang yang menggunakan masker pada Rabu sore.
Kebanyakan dari mereka belum mengetahui tentang syarat perjalanan kereta api yang baru ini.
Saya sih ya merasa senang ya. Jadi saya merasa bahwa ini kembali lagi ke masa sebelum pandemi. Jadi saya senang aja sih.
Dengan kemudahan regulasi sekarang lebih memudahkan penumpang sih untuk bisa ke mana pun, ke mana dia inginkan.
Apalagi ini udah mulai jam-jam, udah mulai musim-musim liburan anak sekolah.
Karena sudah.
Tidak ada pandemi lagi, menurut saya sih ya bagus aja sih gitu, Pak.
Meskipun relaksasi protokol kesehatan telah diberlakukan bagi pengguna transportasi kereta api,
Kewaspadaan terhadap bahaya COVID-19 harus tetap menjadi perhatian.
Sementara itu, bagi penumpang yang dalam kondisi kurang sehat,
Dianjurkan untuk tetap menggunakan masker baik sebelum perjalanan ataupun saat perjalanan berlangsung.
Wilam Nasution, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.